Bank Indonesia telah melakukan berbagai upaya peningkatan keuangan inklusif di Indonesia.
Sejak tahun 2010 hingga saat ini.
Mengingat pentingnya menabung, Bank Indonesia mencanangkan Gerakan Indonesia Menabung.
Dan peluncuran produk Tabunganku pada tahun 2000.
Dan pada tahun 2011 bekerja sama dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Memasukkan materi edukasi keuangan dalam kurikulum SD dan SMP.
Yang selanjutnya diuji cobakan di 6 daerah.
Pada tahun 2012, bekerja sama dengan Kantor Sekretariat Wakil Presiden dan Kementerian Keuangan.
Menyusun dan meluncurkan Strategi Nasional Keuangan Inklusif atau SNKI.
Melakukan survei literasi keuangan dengan LDFEUI.
Memasukkan materi kebanksentralan dalam kurikulum nasional.
Untuk pelajar SMU, mencanangkan hari Rabu sebagai hari rajin menabung di Indonesia.
Perluasan uji coba materi edukasi keuangan dengan total 156 SD dan SMP di 7 daerah.
Memulai kajian branchless banking untuk menjawab terbatasnya jangkauan kantor cabang bank.
Pada tahun 2013, dilakukan uji coba branchless banking berbasis telepon genggam dan agen di 5 daerah.
Dari hasil uji coba, istilah branchless banking diperluas.
Dengan yang lebih forward-looking, pro keuangan inklusif, dan merangkul semua stakeholder.
Melakukan kampanye Gerakan Indonesia Menabung di 9 daerah.
Memperluas edukasi pengelolaan keuangan kepada pelajar, petani, nelayan, dan TKI.
Lalu pada tahun 2014, penerbitan ketentuan terkait layanan keuangan digital melalui agen LKD individu.
Pengembangan program-program yang fokus pada peningkatan akses keuangan.
Bank Indonesia terus bersinergi dengan stakeholder terkait dalam upaya peningkatan keuangan inklusif di Indonesia.
Dengan banyaknya hal yang telah dilakukan tersebut, Bank Indonesia menyediakan media bagi pihak-pihak yang ingin mengetahui segala sesuatu.
Terkait keuangan inklusif dan pengembangannya di Indonesia melalui menu keuangan inklusif di website Bank Indonesia.
Menu keuangan inklusif ini terdiri atas 5 bagian utama, yaitu
Keuangan inklusif di Indonesia.
Dan berita keuangan inklusif.
Menu keuangan inklusif di Indonesia.
Menu ini memberi penjelasan mengenai latar belakang, tujuan, dan manfaat keuangan inklusif bagi masyarakat Indonesia.
New Strategi Nasional Keuangan Inklusif.
Menu ini berisi tentang 6 pilar strategi nasional keuangan inklusif.
Pelaksanaan program keuangan inklusif secara nasional.
Menu ini menjelaskan tentang bagaimana peran Bank Indonesia dalam upaya peningkatan keuangan inklusif di Indonesia.
Dan keterkaitan keuangan inklusif dengan tugas Bank Indonesia.
Menu materi edukasi keuangan.
Menu ini menyediakan berbagai informasi terkait edukasi keuangan inklusif dalam bentuk media cetak, audio maupun audiovisual.
yang dapat diunduh dan digunakan oleh pengguna website.
Menu indikator keuangan inklusif.
Menu ini memberi informasi tentang alternatif cara pengukuran indeks keuangan inklusif yang dilakukan.
Yaitu dengan menggunakan data makroekonomi dan penggunaan indikator multidimensional.
Seperti dimensi akses, dimensi penggunaan, dan dimensi kualitas.
Menu program keuangan inklusif.
Menu ini menginformasikan mengenai program-program keuangan inklusif yang sedang dan akan terus dikembangkan.
menu ini menginformasikan mengenai program program keuangan inklusif yang sedang dan akan terus dikembangkan oleh bank indonesia
Fasilitator penyaluran bantuan pemerintah dan remitansi.
Menu ini menjelaskan tentang GIM dan penggunaan produk Tabunganku.
Yaitu tabungan bebas biaya administrasi dan setoran awal yang rendah.
Sebagai bagian dari kegiatan edukasi pengelolaan keuangan Bank Indonesia yang dilakukan bekerjasama dengan perbankan.
Menu Layanan Keuangan Digital atau LKD.
Menu ini menginformasikan mengenai segala sesuatu terkait layanan keuangan digital.
Yaitu program penyediaan layanan jasa sistem pembayaran dan keuangan.
Yang dilakukan melalui kerjasama dengan pihak ketiga.
Seperti sektor informal yang menjadi agen layanan.
Serta memanfaatkan sarana dan perangkat teknologi.
Seperti telepon genggam yang tinggi penetrasinya di masyarakat.
Menu Berita Keuangan Inklusif.
Menu ini memberitakan informasi terkait keuangan.

Informasi tersebut berupa publikasi tulisan maupun berita terkini dari organisasi.
Dan forum internasional yang fokus pada keuangan inklusif.
Akses informasi keuangan inklusif Bank Indonesia cukup hanya dengan sekali.